Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Tech News.
Nih Anda para pecinta game, Anda mungkin sering mendengar game-game yang selalu ada di hati para pecintanya.
Seperti Dota, Counter Strike, Mobile Legend atau AOV yang saat ini ada juga memang game bergenre MOBA.
Yang memang sedang diminati di seluruh dunia.
Hal ini terbukti dengan masuknya AOV sebagai salah satu cabang e-sport.
Yang akan dipertandingkan dalam pertandingan eksibisi Asian Games Jakarta 2018.
Lalu bagaimana sih tren game MOBA di tanah air? Berikut laporannya.
Penetrasi game MOBA di pasar Indonesia terus meningkat pesat.
MOBA atau Multiplayer Online Battle Arena adalah permainan adu strategi.
Untuk menghancurkan markas lawan antara dua tim yang dimainkan secara online.
Tren game MOBA saat ini tak bisa lepas dari kepopulerannya di awal 2000-an.
Pada waktu itu, MOBA hanya bisa dimainkan di komputer.
Kini seiring dengan kemajuan teknologi, permainan MOBA bisa dimainkan melalui ponsel pintar.
Game PC itu peralatannya kan mahal-mahal tuh buat memainkan game-game berat tuh.
Jadi kayak pemula itu susah banget kalau mau jadi atlet player.
Sedangkan kalau mobile device kan walaupun HP-nya masih agak nggak high spec lah.
Tapi mereka masih bisa main kan.
Karena waktu itu aku mockup satu, aku nggak pakai HP yang high spec, jadi low spec malah.
Ekosistem game MOBA tanah air memang menunjukkan perkembangan.
Data dari situs e-sport internasional Newzoo tahun 2017 menyebutkan,
Indonesia memiliki 43,7 juta pemain game.
Dari jumlah tersebut, sebagian besar merupakan pemain game profesional.
Hadirnya berbagai turnamen e-sport.
Dengan hadiah yang menggiurkan juga menjadi magnet bagi berkembangnya game MOBA di tanah air.
Meski kini banyak judul game bermunculan,
Tidak semua game MOBA yang ada sukses mencuri perhatian pasar.
Dari sisi unduhan, Mobile Legends buatan Moonton dan Arena of Valor besutan Garena.
Adalah dua game yang memperoleh pencapaian tinggi.
Kedua game tersebut memiliki jumlah unduhan mencapai 50 juta dan 10 juta kali.
Selain kemudahan perangkat dan total hadiah yang menggiurkan,
Ada satu faktor lagi yang membuat game MOBA memiliki banyak pemain.
Jadi MOBA itu suatu game yang menarik ya, karena MOBA itu konsepnya itu adalah team fight.
Di mana kita memerlukan teman-teman kita untuk bermain.
Jadi dari salah satu faktor dari mobile itu adalah efek sosial.
Jadinya kalau misalnya kita menang, kita akan perlu kerjasama dengan tim.
Dan enak kan kerjasama dengan teman sendiri.
Jadi kita yang udah kita kenal dan sebagainya, yang kita sering banyak main.
Ya, dari situ tuh ada terbangun efek sosial yang menyebabkan.
Adanya suatu ikatan.
Nah, itu yang kenapa mobile itu jadi suatu social factor.
Jadi semakin banyak orang yang bermain.
Menurut prediksi Eldwin, game MOBA masih akan bertahan sedikitnya hingga 5 tahun mendatang.
Meski bermain game menyenangkan, kita harus mewaspadai efek kecanduan yang ditimbulkan.
Agar tidak mengganggu aktivitas sehari-hari.
Danang Wisanggeni, Jakarta.